Berikutnya, warga dan pelaku pariwisata di Bali heboh.
Pasalnya, beredar video sepasang bule diduga tengah berbuat mesum di Pantai Canggu, Bali.
Namun dari hasil penelusuran tim cyber Ditreskrimsus Polda Bali,
Petugas menyaksikan lokasi video ini karena kontur tanah dan warna pasir.
Antara yang ada di video dan di lokasi berbeda.
Polisi menduga ada unsur kesengajaan untuk membuat kesan negatif citra pariwisata Bali.
Kami menemukan postingan-postingan yang serupa dengan pasangan bule yang sama.
Tempatnya sama, tapi tulisan-tulisannya berbeda-beda.
Ada yang di Sanur, ada yang di Balangan, ada yang di Tegalwangi, dan lain sebagainya.
Jadi kami masih melakukan penyelidikan kepastian lokasi tempat bule tersebut.
Perbuatan-perbuatan yang tidak senonoh tersebut.